Tiga orang di Kebumen, Jawa Tengah tewas seketika saat tengah meracik petasan.
Warga yang melihat kondisi korban yang tewas mengenaskan langsung histeris.
Sejumlah warga desa Ngabean, Kecamatan Mirit, Kebumen, Jawa Tengah ini bertangisan.
Anggota keluarga mereka terkena ledakan bahan mercon yang sedang dirakit bersama-sama.
Untuk dijadikan petasan Rabu sore.
Tiga orang dilaporkan meninggal dunia akibat ledakan.
Sementara 4 orang lainnya mengalami luka berat dan ringan.
Kedelapan orang korban baik yang meninggal dan yang mengalami luka-luka lalu dibawa ke rumah sakit Prembun.
Pemilik rumah yang putranya juga meninggal menyebut perakitan mercon memang dilakukan dengan cara mendadak.
Kuatnya ledakan juga membuat rumah hancur berantakan.